Nah itu ini kan lagi berjalan sengketa Pilpres ya Bu.
Nah, ini apakah juga menunjukkan bahwa akan ada rekonsiliasi gitu, Bu, dalam waktu dekat dengan
Kubu 02 gitu Bu dan 01, dan kan beberapa waktu lalu juga Ibu datang ke acaranya Pak Rosan.
Bisa mendapat penjelasan soal itu. Terima kasih.
Kita hormati proses yang sedang berjalan di MK sampai tanggal 22.
Kita ikuti semua proses tersebut sampai selesai.
Kita minta kepada Kemenlu untuk bisa proaktif.
Kemudian mencari, mengecek anggota WNI.
Yang ada di sana ya untuk dilihat di mana, siapa, dan diberikan perlindungan, pertolongan.
Jika perlu dievakuasi ya dilakukan evakuasi.
Kalau perlu dibawa ke Indonesia ya kembali ke Indonesia.
Jadi dilakukan semua hal yang paling maksimal untuk memberikan perlindungan.
Menjaga warga negara Indonesia yang ada di sana.
Yang akan melakukan mudik hati-hati dalam menjalankan pulang mudiknya.
Dan saya minta kepada pemerintah untuk bisa menjaga arus mudik pergi dan kembali.
Karena ini kabarnya akan ada jutaan orang yang akan melakukan mudik mulai besok sampai kemudian minggu depan.
Hal-hal yang memang harus dilakukan oleh semua stakeholder yang akan menjalankan tugasnya.
Yang pertama soal hak angket ini kan penutupan masa sidang ya, ini artinya tidak ada.
Yang mengajukan artinya hak angket menguap gitu aja ya Mbak?
Yang kedua, kita baru saja melihat kalau ternyata revisi UU MD3 masuk ke dalam prolegnas prioritas.
Apakah memang ini ada usulan atau memang sedang dibahas gitu.

Karena kan sempat mengemuka di awal masa sidang ini, Mbak.
Satu lagi Mbak, tadi mungkin belum dijelaskan Mbak soal pertemuan buka bersama yang Mbak ikuti di rumah Pak Rosan.
Apakah itu bagian dari rekonsiliasi yang dibangun oleh PDI Perjuangan dengan kubu Prabowo Gibran begitu, Mbak?
Bulan untuk selalu bisa bersilaturahmi.
Dalam rangka bulan Ramadan bersilaturahmi, apalagi banyak sekali acaranya itu acara tadarusan.
Acaranya acara hataman Quran.
Acaranya bukan hanya sekedar makan-makan silaturahmi saja.
Jadi sebagai sahabat, sebagai teman, silaturahmi itu tidak akan pernah salah, tidak akan pernah tidak dilakukan, apalagi di bulan Ramadan.
Ramadan. Apakah akan dilanjutkan dengan pertemuan dengan Pak Prabowo, Pak?
Insya Allah selalu akan dilakukan silaturahmi dengan siapa pun, insya Allah.
Akan dilakukan silaturahmi dengan siapa.
Mbak Puan, izin Renata dari Kompas TV, Mbak.
Sedikit soal isu politik ya Mbak.
Ini kan Pak Hasto kemarin sempat menyenggol kembali Pak Presiden Jokowi yang di mana katanya Pak Presiden pengen ngambil kursi juga di PDIP ini.
Sebenarnya kondisi ataupun keanggotaan Pak Jokowi di PDIP sendiri seperti apa sih, Bu?